Sementara sebuah SPBU di jalur mudik Pantura kawasan Rembang, Jawa Tengah memiliki toilet VIP yang memiliki fasilitas hampir sama seperti toilet hotel berbintang.
Ada 6 toilet VIP dan 9 toilet umum biasa di SPBU Gajah Mada dekat Gapura masuk Kota Rembang ini.
Toilet VIP yang dibangun 10 tahun lalu ini memiliki fasilitas air hangat, wastafel, serta berukuran lebih luas dari toilet biasa.
Pengunjung cukup membayar ongkos kebersihan Rp5.000. Tim Liputan.